Lalu bagaimana kemeriahan HUT RI di luar negeri, khususnya di Selandia Baru?
Sudah terhubung dengan kami Duta Besar Republik Indonesia untuk Selandia Baru, Tantowi Yahya.
Selamat pagi waktu Indonesia dan selamat siang waktu New Zealand, Pak Tantowi.
Pak Tantowi, bagaimana perayaan hari ulang tahun ke-74 Republik Indonesia di sana, Pak?
Wah, luar biasa sekali perayaan kali ini.
Ini kali atau tahun ketiga saya dan istri saya Dewi bersama-sama dengan warga Indonesia.
Merayakan HUT kemerdekaan.
Nah, yang sekarang ini pertama kita dalam ancaman hujan besar.
Karena ramalan cuaca itu hujan itu mulai jam 7 sampai sepanjang hari.
Ternyata hujan itu berhenti dan kita melangsungkan acara pukul 9.30.
Dan alhamdulillah berlangsung dengan baik. Dan ketika acara selesai, hujan pun turun.
Itu yang pertama.
Nah, yang kedua, untuk pertama kali warga kita ini mungkin karena hanya hari Sabtu.
Ini yang datang ini lebih dari 300.
Lebih dari 300 yang datang dari berbagai kota di Selandia Baru.
Dari Wellington, dari Auckland, dari Nelson, dari Christchurch, dari Rotorua, dari Ruapehu.
Semua kumpul di sini dan kita menyajikan makanan khas seperti di belakang saya ini bakso.
Dan tukang baksonya ini kita import langsung dari Indonesia.
Dengan visa khusus.
Terus ada makanan bubur merah putih ya.
Dan juga dihadiri oleh para sesepuh dan pinisepuh warga kita yang ada di sini.
Mungkin saya ajak muter ya kalau masih ada waktu ya.
Ayo kita lagi live dengan CNN Indonesia nih.
Ini warga kita semua.
Halo semuanya, kita lagi live dengan CNN Indonesia nih.
Ah.
Oh, luar biasa.
Ini kita sebut tadi datang dari banyak kota di Selandia Baru.
Tantowi, kalau Anda tadi katakan kemeriahan bisa tetap berlangsung terkait dengan upacara bendera.
Lalu ada rangkaian acara lain yang menarik bisa diceritakan kepada kami?
Adakah lomba-lomba seperti layaknya dilakukan di tanah air?
Berbagai lomba sudah kita laksanakan itu satu bulan yang lalu.
Jadi tadi ini kita hanya membagikan hadiah kepada para pemenangnya.
Tapi satu bulan kemarin itu dari pertengahan Juli sampai dengan.
Minggu kemarin Agustus berbagai lomba kita laksanakan ya.
Ada bulu tangkis, voli, kemudian bowling, gaplek, pingpong, sampai dengan e-game.
Pak 2019.
Tadi kalau udaranya bagus, kita mau bikin apa?
Lomba balap karung, bakiak, kemudian makan kerupuk.
Tapi karena ucara hujan tadi tidak bisa kita laksanakan.
Tapi syukur alhamdulillah ini warga kita masih ada di sini.
Mereka kenyang makan bakso sama nasi kuning.
Malu banyak anak kos.
Jadi sekalian begitu ya Pak Tantowi.
Nah, Pak Tantowi, ini meskipun cuaca kurang baik begitu,
Tapi dengan banyaknya makanan ini bisa sekali lagi Pak, kami ingin lihat.
Bagaimana antusiasme warga negara Indonesia di sana yang sedang merayakan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-74, Pak?
Tadi kita menu cuma dua.
Bakso sama bubur kacang merah.
Saya nggak tahu tadi katanya ada 3.000 berapa?
Saya tanya tadi, kenapa ludes?
Karena ternyata banyak repeat customer.
Ini sekarang ini kan lagi musim dingin di Selandia Baru.
Ini lagi winter.
Jadi kita masuk ke sini hangat-hangatan dengan makanan-makanan khas Indonesia.
Saya juga tadi waktu sambutan menyampaikan atau mengehokan kembali pesan Bapak Presiden.
Pada waktu pidato kenegaraan di gedung.
Parlemen kemarin mengenai pentingnya kita menjaga persatuan dan menjadikan Pancasila sebagai rumah besar kita. Iya, Pak Tanto.
Pak Tantowi, kalau saya lihat itu sangat meriah sekali.
Antusiasmenya begitu bergelora meskipun cuaca buruk.
Lalu bagaimana apa yang menjadi semangat buat para mahasiswa Indonesia yang ada di sana?
Terutama mungkin yang tadi Bapak katakan banyak nih anak anak kos ataupun anak anak yang sekolah atau bekerja di sana.
Untuk menyikapi kemerdekaan terutama dengan tema kali ini yang cukup menarik.
Ya, kita itu ada 7.000 warga kita yang ada di Selandia Baru yang tinggal di berbagai kota.
Kebanyakan itu di Auckland, kemudian kota kedua itu di Wellington dan sekitarnya.
Karena jumlahnya nggak banyak, jadi tidak begitu susah bagi saya untuk berkomunikasi.
Dan meng-engage mereka melalui berbagai platform sosial media yang ada.
Jadi.
Setiap kali kita punya acara, mereka itu tahu, mereka well informed KBRI bikin apa.
Dan yang kedua, KBRI ini kita benar-benar bikin sebagai rumahnya orang-orang Indonesia.
Jadi mereka bebas masuk ke sini menggunakan fasilitas yang ada.
Terus makan nggak makan kumpul, ya.
Terus untuk orang asing juga yang Friends of Indonesia, juga mereka sering berkunjung ke sini.
Ya, untuk berbagai kegiatan.
Pokoknya ini benar-benar menjadi.
Rumah Indonesia yang hangat.
Nah, ruangan ini adalah ruangan namanya ruangan Bali.
Ya, karena dekornya ala Bali.
Raka asal dari mana?
Mereka udah latihan, berapa lama kalian latihan?
Satu bulan ya.
Dilatih langsung oleh siapa tadi pelatihnya?
Ah, ini pelatihnya nih.
Saya enggak berindikasi.
Angga dari Mabes Polri.
Kemudian tadi ada Obade.
Ada paduan suara.
Ini anggotanya nih.
Ibu-ibu rumah tangga yang latihan lebih dari 1,5 tahun mereka latihan. Kalau ini latihan.
Mas Budi Surata Putra.
Mana lagi tadi itu yang paduan suaranya?
tidak perlu ada honor
semangat ya pak ya

Semangat ya Pak ya.
Benar-benar semangat mencintai negara.
Dan juga berpartisipasi dalam perayaan Hari Ulang Tahun Indonesia yang ke-70.
Terima kasih Bapak Tantowi Yahya, Duta Besar Indonesia untuk Selandia Baru, sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia pada pagi hari ini.